Dari investasi terhadap PDB.
Titik evaluasi kita nantinya dengan pemerintah daerah.
Jadi wajar kalau kemudian ke depan 5 tahun yang akan datang keputusan keputusan politik strategis.
Kata orang Jawa harus diruwat juga.
Itu dari kata Sukerta.
Memiliki rentang waktu yang cukup singkat.
Dulu, junior ayahnya juga pernah diruat saat berusia 26.
Beliau bilang belum pernah beliau menitipkan empat calon menteri itu.
Tentang informasi ini dan juga wawancaranya, silakan tentu mendengarkan.
Ke titik-titik yang memang aksesnya sudah terbuka.
Jadi memang yang akan membuat keputusan penting untuk bangsa kita nantinya tentunya Pak Prabowo.
Ini untuk data-data di G20.
Meski pembatasan COVID-19 sudah dicabut, namun pihak masjid tetap mewajibkan para jemaah menggunakan masker.
Tapi kalau dari tokoh wayang sendiri mungkin yang laki-laki atau perempuan yang mana yang lebih sulit?
Jadi kami Potas itu bersama orang tua.
Bahannya sendiri harus dipersiapkan sedemikian rupa.
Kalau untuk Ramadan sih saya belum tahu update-nya gimana.
Sementara itu, Menteri Koordinator Perekonomian Airlangga Hartarto menambahkan
Selain di Masjid Istiqlal, sejumlah umat Islam juga mulai berdatangan ke Masjid Agung Al-Azhar.
Enak, tapi tekstur garing itu benar-benar berasa banget.
Baik dalam sastranya, lalu dalam iringannya, dalam bahasa.
Dan lagi sebenarnya tujuan dari kaca ini adalah karena pemilik suka kumpul ramai-ramai.
Biasanya kalau yang masih benar-benar baru diambil dari tanah, itu.
Kalau pariwisata dia minta supaya gerakan itu dilakukan dengan mendorong agar pengembangan dan perancangan.
Dan memberikan apa namanya.
Jiwa meninggal dunia di pesisir selatan akibat longsor.
Pintu keluar Jakarta akan diperketat dari mulai Tol Cikampek kilometer 31, Harapan Indah Bekasi, Jatiuwung Tangerang, dan Kadung Waringin Kabupaten Bekasi menjadi tiga titik utama penyekatan.
Wayang ini kemudian mati dibunuh kondisi politik nasional.
Dari kawasan Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta Pusat.
Jadi ini karena setiap tanggal 18 Juni itu kan selalu ada Gastronomy Day, Bu ya.
Ahli hukum pidana Universitas Katolik Parahyangan.
Mencari sumber pembiayaan pembangunan.
Jadi jangan bilang bahwa gara-gara gastronomi berkelanjutan.
Inilah cerita merawat tradisi Ruwat Sukerta.
Memperkenalkan dan mendukung Pak Prabowo.
Nempel. Sekedar nempel di atasnya aja udah cukup. Iya. Kalau terlalu banyak nanti kayak bala-bala.
Untuk memutus mata rantai penyebaran virus corona saat ini.
Nah, kalau kita melihat komposisi utang pemerintah.